Dikutip dari rilis resmi jubir Presiden, Joko Widodo mengatakan,
Orang yang akan mudik Lebaran akan langsung menyandang status orang dalam pemantauan atau ODP.
Pemudik juga wajib melakukan isolasi mandiri selama 14 hari.
Sesuai protokol kesehatan WHO yang diawasi pemerintah daerah masing-masing.
Namun pemerintah akan tetap menggencarkan kampanye besar-besaran untuk tidak mudik.
Dengan melibatkan tokoh agama, tokoh publik, dan tokoh masyarakat.
Presiden Jokowi juga menekankan adanya wacana untuk mengganti hari libur nasional.
Terkait penyelenggaraan mudik usai wabah virus corona berakhir.
Daerah. Saya kira kalau skenario-skenario tersebut dilakukan, kita bisa memberikan sedikit ketenangan kepada masyarakat.
Presiden mengusulkan agar menyediakan sarana transportasi gratis terkait proses mudik bagi warga.
Termasuk membuka akses gratis ke tempat wisata saat penyebaran virus corona dianggap berakhir.